Apakah kamu akan melanjutkan perjalananmu ke tempat lain?
Atau akan kembali ke perguruan?
Nisanak, kenapa kamu melamun?
Maaf nih Mas, aku sedang memikirkan untuk mengabdikan diriku di Kerajaan Pajajaran.
Jika itu mungkin, bagaimana menurut Nimas?
Ya, bagaimana menurutmu, Mas?
Apakah aku bisa menjadi prajurit kerajaan Pajajaran?
Itu mungkin saja Nisana.
Apalagi kamu memiliki kanuragan mumpuni.
Dan semua orang sudah melihat kehebatanmu di arena tadi.
Dan kamu kalah bukan karena kamu lemah.
Tapi karena lawanmu sudah berbuat curang.
Terima kasih Nimas.
Tapi bagaimana caranya agar aku bisa menjadi prajurit kerajaan Pajajaran?
Aku akan bicarakan hal ini kepada Ayahanda Prabu.
Mungkin akan ada ujian lain yang harus kamu ikuti untuk menjadi prajurit kerajaan Pajajaran.
Kamu pasti akan sanggup melewati ujian ini dengan sangat mudah.
Terima kasih.
Mari di sana.

Aku tidak akan pernah membiarkan hidupmu tenang.

Aku akan terus menjadi batu sandunganmu.
Sampai aku bisa merebut apa yang seharusnya menjadi milikku.
Ada apa, Kuranda Geni?
Hancurkan kampung ini sekarang juga.
Dan bunuh Siliwangi.
Dengan senang hati, Kuranda Geni.
Ibunda, sudah saatnya aku kembali ke pesantren.
Kenapa terburu-buru, putraku?
Kasihan mereka, Bunda.
Mereka perlu bimbingan tentang Islam.
Oleh karena itu, mereka sudah datang dengan semangat dan juga sukarela.
Aku tidak bisa membiarkan mereka menungguku, Bunda.
Baiklah, kamu boleh pergi.
Semoga dilancarkan semuanya di sana.
Terima kasih, Bunda.
Ayahanda, aku mohon izin dari Ayahanda.
Jika kau mendapatkan kesulitan yang tidak dapat kau selesaikan.
Segeralah kembali dan bicarakan dengan ayahanda.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Aku ikut ke pesantren ya.
Apa?
Sandika Gusti Prabu.
Lari ka ditu.
Mang, Lilis kan sudah bilang tidak usah dikejar.
Biar Lilis aja yang kejar.
Kumaha anaknya teh?
Tidak bisa diem.
Jika bola bekel baik.
Lebih baik kamu tetap di sini untuk menemani Bunda.
Bukankah kamu masih rindu dengan Bunda?
Di sini tidak ada teman bermain.
Putraku, jika tidak merepotkan.
Ajaklah Selasih ke pesantren.
Di sana banyak teman-teman sebayanya.
Dia bisa bermain.
Selasi, kamu boleh ikut dengan Raka.
Tetapi Sasi tidak boleh nakal.
Paman Lengser, Lilis, ikutlah ke pesantren.
Tolong jagalah Selasi di sana.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Aku paling tidak suka keadaan ini.
Tapi biar yang lalu biarlah berlalu.
Penting adalah mencari guru sakti mandraguna.
Untuk mengajari ilmu kanuragan.
Untuk mengalahkan Kian Santang.
Aya naon, Pak?
Serta membakar dan membunuh penduduk desa.
Tolong jaga Selasi.
Paman, tolong ke pesantren duluan, Paman.
Kamu dan juga Paman Lengser duluan ke pesantren.
Kalau begitu saya teh berangkat dulu.